Kapal motor jasa laut bermuatan bahan bakar Pertalite dan solar meledak di Pelabuhan Jepara, Jawa Tengah, Jumat siang.
Seorang nahkoda dan tiga anak buah kapal menderita luka bakar serius.
Kapal motor jasa laut ini tenggelam setelah meledak.
Seluruh muatan kapal mengapung di tengah laut.
Kapal kayu jenis Johnson diketahui memuat 12 ton bahan bakar minyak jenis Pertalite dan solar yang ditampung dalam 32 drum dan sejumlah muatan lainnya.
Rencananya muatan BBM akan diangkut untuk memenuhi stok SPBU di Karimun Jawa.
Nahkoda dan 3 ABK yang terluka langsung dilarikan ke RSUD Kartini Jepara untuk mendapatkan perawatan intensif.
Belum diketahui pasti penyebab terjadinya ledakan ini.
Hasil olah TKP awal ada 4 ABK yang mengalami luka berat dan sekarang sedang dalam penanganan di rumah sakit. Dimungkinkan ini hasil pemeriksaan sementara.
Kemungkinan ada konslet dengan mesin kapal.
Tapi itu masih dugaan awal, nanti setelah olah TKP baru kita akan mendapatkan keterangan yang lebih komprehensif.